Kita beralih ke informasi lainnya, Saudara.
Menparekraf Sandiaga Uno mengangkat isu transformasi wisata di Indonesia pasca pandemi.
Saat forum PBB di New York.
Sandi menjelaskan jika pariwisata Indonesia sudah bangkit bahkan bertumbuh.
Dalam pernyataannya di markas PBB New York, Amerika Serikat,
Sandi menjelaskan upaya Indonesia dalam mentransformasi pariwisata.
Menuju pariwisata berkualitas dan berkelanjutan.
Juga beberapa produk pariwisata seperti desa wisata dan juga ekoturism.
Indonesia saat ini menjadi acuan dalam hal transformasi wisata pasca pandemi.
Di mana Indonesia menunjukkan keberpihakan terhadap pariwisata regeneratif.
Dan pariwisata yang bisa membantu mengurangi emisi karbon.
Warahmatullahi wabarakatuh. Productivity, sustain growth.
Is to ensure that tourism contributes to the socio-economic development at all levels.
For Indonesia, we have seen promising trend post-pandemic.
Where tourism has seen an increase 14 billion US dollars in foreign exchange revenue.
And increasing contributions of around 4% to our national GDP, while
Also providing jobs to more than 24 million of our people.